Saudara, pelaksanaan Pilpres menjadi perbincangan dalam sidang Komite HAM PBB di Jenewa, Swiss.
TKN Prabowo Gibran bilang legitimasi pemilu 2024 tidak perlu diragukan.
Widodo di Pilpres 2024 pun dipertanyakan.
Justru pemimpin-pemimpinnya secara jelas, secara resmi, dan secara tegas mengatakan bahwa pemilu Indonesia berlangsung dengan sukses.
Mereka menyampaikan selamat kepada bangsa dan pemerintah Indonesia.
Bahkan melalui kepala negaranya.
Jadi kalau untuk ukuran internasional, legitimasi pemilu kita sudah sangat-sangat kuat.
Berbeda dengan tim pemenangan nasional Ganjar Mahfud yang menilai
Pernyataan anggota Komite HAM PBB mengenai netralitas Presiden Joko Widodo di Pilpres 2024.
Menghilangkan kepercayaan dunia internasional terhadap penyelenggaraan pemilu 2024.
Maka ini menyentuh soal.
Berkurangnya, hilangnya legitimasi pemilu pilpres di Indonesia.
Semakin menumbuhkan atau semakin meningkatkan kehilangan kepercayaan dunia internasional terhadap penyelenggaraan pemilu.
Dan ini soal mengurangi legitimasi pemilu dan juga mengurangi hilangnya legitimasi peradaban politik di Indonesia.
Saat ini tahapan Pilpres tinggal menunggu pengumuman hasil rekapitulasi penghitungan suara.
Oleh Komisi Pemilihan Umum pada 20 Maret 2020.
Mengumumkan siapa pemenang pemilihan presiden dan wakil presiden 2024.